Nanti malam bawa Tatang ke sini.
Harusnya dia diruqyah tiap hari.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kasih tahu juga Kusoy.
Ini kesempatan bagus buat Kusoy.
Biar dia bisa belajar banyak.
Siap, Pak Ustadz RW.
Itu motor Uli yang beliin.
Motor itu bukan motor curian.
Motor itu ada surat-suratnya.
Tenaga saya sekarang kuat.
Iya, saya juga tadi kuat.
Hebat komandan melatih kita.
Kalau nggak latihan mah kita kewalahan pegangin Tatang.
Iya, orang stres kayak gitu kan tenaganya teh emang kuat.
Keren, Ceng. Cakep. Makanya doi, kalau beli.
Balap, doi. Motor balap kayak motor muda.
Yang dilihatnya harganya, Ceng.
Kamu suka yang mana?
Ya saya pilih motor saya lah, Ceng.
Maksud saya teh motor antara motor saya sama motornya Dadang.
Mau dikasihin ke saya?
Ya enggak atuh, Doi.
Terus ngapain saya pilih?
Ya ampun, apa susahnya sih tinggal tunjuk aja mana yang kamu suka.
Ternyata motornya Kamtip sama motornya Sobri diumpetin Tatang di kamarnya.
Hebat dia ternyata ngumpetinnya ya.
Tatang bisa kan ngeluarin dua motor dari semak?
Cu, dengar dulu penjelasan Papa.
Kemarin teh papa betul-betul pura-pura sakit.
Tapi bukan karena pengen minta uang, cu.
Uang cucu papa.
Cu, denger dulu penjelasan Papa, Cu.
Papa teh pura-pura sakit karena pengen deket sama cucu.
Kalau papa tidak pura-pura sakit mah, cucu tidak mau ngobrol sama papa.
Makanya Papa pura-pura sakit, Cu.
Cu, dengerin dulu, Cu.
assalamualaikum kang imin
ibu mau ke mana
Assalamualaikum Kang.
Wah.
Waalaikumsalam.
Salam. Ice.
pernah ke mana
Mana?
Ketemu Kang.
Mainin.
Kamu udah mau berangkat?
Popon jalan dulu ya.
Yaudah, kamu hati-hati di jalan ya.
Ibu antar ya.
Kamu nanti titip salam ya.
Ica belum bisa bales pesannya Kang Inin.
Soalnya HP Ica kecemplung.
Makasih ya atas kiriman pulsanya.
Nanti Ica hubungin Akang.
Kalau misalnya Ice udah punya HP lagi.
Udah kalau gitu.
Icu permisi ya, Kang.
Nanti malam bawa Tatang ke sini.
Harusnya dia diruqyah tiap hari.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kasih tahu juga Kusoy.
Ini kesempatan bagus buat Kusoy.
Biar dia bisa belajar banyak.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Bantuin ya. Apa yang mau dibantuin atuh, Kang?
Udah rapi semuanya.
Ya apa aja tuh cantik.
Eh, kemarin pas si muka becek ke sini.
Kenapa nggak diusir aja, disiram pakai air?
Kang Aceng cemburu ya?
Aduh, cantiknya pasti cemburu.
Gimana nggak cemburu, pacarnya didatengin orang.
Disamperin orang, digodain.
Emangnya siapa yang pacarnya Kang Aceng?
Tuh, tuh, tuh kan cantik.
Gak usah malu.
Eh, kenapa tadi pagi pulang dari pasar teh buru-buru?
Padahal Kang Aceh mau jemput pakai motor baru.
Nanti disangka orang kita pacaran beneran.
Aduh ampun manis.
Kenapa sih harus masih malu?
Ngaku aja sama orang-orang.
Kang Aceh gak marah kok.
Mentang-mentang senyumnya manis.
Kang Aceng teh terserah Entin aja.
Mau kita menikah besok.
Pokoknya Kang Aceng teh nurut aja.
Emang siapa yang mau nikah sama Kang Aceng?
Aduh ampun, cantik.
Kamu udah gak usah khawatir.
Edward juga siap.
Kok jadi pagar bagus?
Dasar.
Kang Aceng teh pulang dulu nya.
Tapi Kang Aceh tahu kamu pasti sedih kan?
Udah gini aja.
Kapan aja kamu perlu sama Kang Aceng.
Playboy cap kerupuk.
Kalau misalnya Entin mau nikah kapan aja.
Nanti tinggal Kang Aceng suruh Hansip gerebek kita.
Masih aja pemalu.
Itu mah bukan pemalu atuh, Kang.
Eta senyumnya disimpan buat Kang Aceng seorang.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Percuma punya motor baru.
Kalau jalan kaki juga.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.